Ya, gemerincing rupiah diduga mengalir deras ke kantong para anggota dan mantan anggota DPR.
Lewat sebuah proyek yang digadang-gadang dapat memudahkan administrasi warga negara.
Proyek tak kunjung usai, kas negara jebol hingga lebih dari 2 triliun rupiah.
Sejumlah orang telah dijadikan tersangka, lalu ke mana saja uang triliunan rupiah itu?
Saya akan tunjukkan kepada Anda sejumlah partai terkena cipratan dari proyek KTP elektronik.
Dalam surat dakwaan tercatat ada 24 anggota dewan yang diduga menerima aliran uang tersebut.
Data-data partai, Partai Golkar misalnya mendapatkan 150 miliar rupiah.
Kemudian Partai Demokrat juga mendapatkan 150 miliar rupiah.
Sementara PDI Perjuangan mendapatkan 80 miliar rupiah.
Sementara partai-partai lain yang tidak disebutkan di sini mendapatkan 80 miliar rupiah.
Tidak hanya ke partai, uang dana proyek iktp ini juga mengalir ke para pimpinan DPR.
Yang diduga mendapatkan total 1,1 triliun rupiah.
Setia Novanto dan Andi Agustinus mendapatkan angka lima ratus.
174,2 miliar rupiah.
Jumlah yang sama juga didapatkan oleh Anas Urbaningrum dan juga Muhammad Nazarudin.
Dua partai ini, yang pertama terkait dengan Partai Golkar, kemudian yang kedua adalah Partai Demokrat.
Sementara Anas Urbaningrum juga mendapat lagi tambahan dana sebesar 20 miliar rupiah.
Lalu dana juga diduga mengalir ke Komisi 2 DPR.
Miliar rupiah masuk ke kantong komisi ini.
Dengan perincian sebagai berikut. Ketua Komisi DPR mendapatkan angka yang paling besar.
Ribu dolar Amerika ditambah 20 miliar.
Kemudian wakilnya Ganjar Pranowo yang saat ini menjabat sebagai Gubernur Jawa Tengah mendapatkan 545 ribu US dollar.
Kemudian Taufik Effendi mendapatkan 95.000 dan Teguh Juwarno mendapatkan
selain itu komisi dua dpr juga dan anggotanya juga disinyalir

Tadi saya sebutkan adalah ketuanya, kemudian ini adalah anggota-anggotanya.
Perinciannya adalah sebagai berikut. Arief Wibowo mendapatkan 100 ribu US dollar.
Kemudian Agun Gunanjar mendapatkan 1 juta US dollar.
Lalu Mustoko Weni mendapatkan 400 ribu dolar Amerika.
Dan Ignatius Mulyono mendapatkan
250 ribu US dollar. Sementara anggota lain juga tidak ketinggalan.
Mendapatkan bagian jumlahnya bervariasi antara 5.000 hingga 10.000 US dollar.
Sementara 50 anggota mendapatkan 8.000 US dollar.
Lalu kita akan lihat tidak hanya ke kalangan legislatif, ke kalangan parlemen.
Kemendagri, kalangan pemerintah eksekutif diduga juga mendapatkan aliran dana.

Sementara menterinya saat itu Gamawan Fauzi, Menteri Dalam Negeri.
Mendapatkan 4,5 juta US dollar dan juga 50 juta rupiah.
Sementara sisanya ada 783 miliar rupiah disebut-sebut sebagai keuntungan rekanan.
Maka tak heran sampai saat ini kasus iktp masih saja mengalami kendala.